Senin siang, Ahmad Dhani mendatangi markas kepolisian daerah Metro Jaya.
Untuk mempertanyakan pernyataan Kapolda Metro tentang larangan berdemo.
Di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Kamis pekan lalu.
Ahmad Dhani Prasetyo mendatangi markas Polda Metro Jaya Senin siang.
Ia datang untuk bertemu dengan Kapolda Irjen Pol Mugiarto.
Dan mempertanyakan larangan berdemo di KPK.
Bukan hanya itu, Dhani juga akan mempertanyakan penahanan karyawan.
Dan mobil box operasional band miliknya.
Pada Kamis pekan lalu, pihak Polda Metro Jaya menyita mobil Ahmad Dhani.
Yang hendak digunakan untuk menggelar aksi panggung rakyat di depan gedung KPK.
Akibatnya unjuk rasa tertunda.
Selain itu, petugas menahan 8 karyawan Ahmad Dhani.
Yang akan turut dalam panggung rakyat.
Ada di YouTube ada. Katanya nggak ada terus. Mas, kenapa nggak mempertanyakan kemarin pas setelah pas hari di hari di mana anak buahnya di Di BAP kenapa? Di BAP? Belum ketemu. Belum bertemu. Sampai sekarang.
Secara frontal bilang akan mempidanakan Mas Dhani. Ya itu nggak ada seperti itu.
Ya kalau nggak ada ya nggak apa-apa.
Yang penting saya tanya kenapa anak buah saya juga.
Di BAP. Tapi kan sudah dikeluarkan, sudah dibalikan bukan?
Kenapa dibebaskan?
Kan perlu ditanyakan juga kenapa dibebaskan.
Kenapa nggak ditahan aja?
Jadi poinnya yang dipermasalahkan oleh Mas Dhani ini apa nih? Yang permasalahkan adalah.
Kenapa itu bisa terjadi.
Terus saya juga mau tanya, siapa yang melarang?